Kan Jumatan dari kemarin, Pak. Lu latah lagi. Sok ngikutin tren lu. Gua sabur lu. Ampun, Pak, jangan, Pak. Loncat lu. Ya.
Ngontrak, Pak. Eh, Tin! Titin! Tin! Iya, apa sih, Bang? Eh, Tin, lu urusin nih, Tin. Ini gembel kagak umum nih. Datang aja malam-malam.
Gua dapat akal. Iya bener sih, Bang. Iya. Lu belum makan kan? Iya, belum makan. Sama, gua juga belum makan.
Iya, Bu, saya pergi makan dari kemarin, Bu. Jadi lo pasti lapar kan? Iya, Bu, lapar. Sekarang.
Lo ikut gue ke dalam, gue mau kasih lo makan, terus gue mau kasih lo duit.

Sesuap kek, dua suap kek.
Ntar gua kasih duit.
duitnya masih dulu

gue suap ntar gue kasih duit
beneran lo ya
Kamu kasih tumbal ke aku seorang gembel, Titin.
Kurang ajar kamu, keterlaluan.
Kamu sudah tidak menghargai aku lagi. Kurang ajar.
Aduh, Tuan Paduka Raja Babi, ini gembel, gembel imitasi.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
Iya, betul. Nanti kita mandiin sama daun tujuh rupa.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
Kalau begitu, tidak apa-apa.
Biar aku ambil gembel ini.
Arwahnya sudah kucabut. Buruan, Tin. Aduh.
maka kalian harus perhatikan dengan baik
Colok. Aduh. Aduh, aduh. Buruan, aduh.
satu helo dong

Kagak mandi.
30 hari makan bangkai rampok nih dia.
Bagian dalam dulu diberesin.
Nanti bagian luar, pohon-pohon ini ditebang aja biar kelihatan terang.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
Sebab kalau biarkan rumah ini kosong, ditempatin hantu.
Ya lo mau nggak numpang di rumah ini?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
Biar jelek-jelek begini, saya masih punya gubuk.
Ya sudah, beresin sono.
Ya, ada apa, Pak Rohim?
Minggir kalian semua.
Siapa yang menggusur rumah gua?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
Rumahnya itu angker.
Terima kasih, Bu. Ibu ini siapa?
Nama saya Imas, Pak. Kebetulan tadi saya lewat sini.
Rumah itu milik Bapak?
Ya, itu rumah saya.
Sudah lama kosong. Yang nyewa sudah pindah.
Sebaiknya rumah itu jangan dibiarkan terlalu lama kosong, Pak.
Gak baik kalau kata orang.
Gimana untuk sementara waktu rumah itu biar saya tempati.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
Nah, ini rumahnya.
Silakan.
Makasih.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Ya.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Bye.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Bye.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Kayak rombongan sirkus campur topeng monyet.
Enak bener ya, Bang.
Yang jadi calon pengantin perempuannya.
Ini, Mak, uang 20 juta.
Juta buat belanja resepsi.
Dan 10 juta lagi buat saya.
Aja yang pegang dulu. Gampang. Nanti kalau emak sudah butuh, tinggal emak bilang sama kamu. Ya.
Sudah kalau gitu, saya simpan ya, Mak. Tin, pokoknya Tin, lu gasak nih rumah Tin. Ini kan ide lo nih, ya, rumahnya.
Manten ini nih. Iya deh bang, mudah-mudahan aja Titin ngepet ini kita bisa lebih kaya lagi. Iya kan bang? Bener, bener, bener. Iya bener.
Kalau antar-antar hilang, gue yakin malam pertamanya udah kagak resep jadinya. Udah buruan. Iya, sabar dong ah.
Sampai jumpa.